Jangan dong, Bang. Rum mohon, karena gimana pun juga kan itu orang tua Rum. Rum nggak pengen mereka di penjara, Bang. Ya. Ya enggak lah.
Izinkan saya menjelaskan terlebih dahulu sama Ibu.
Saya rasa udah nggak ada yang perlu dijelaskan lagi, Pak.
Tapi perlu ibu dan keluarga ketahui.
Stand yang Ibu akan sewa untuk berjualan memang sudah diisi oleh orang lain.
Karena stand utama kami memang sangat ramai dan banyak yang mengincar, Ibu.
Jadi maksud kedatangan Bapak ke sini hanya untuk menjelaskan itu?
Itu sama saja Bapak mengungkit luka hati saya waktu itu, Pak.
Dengerin dulu apa kata bapak ini.
Ya, makasih, Ibu.
Maksud kedatangan saya kemari menemui ibu sekeluarga.
Karena saya melihat ketulusan dari
Ibu terhadap kami yang sudah susah bersusah payah akan menyewa stand kami.
Nah, untuk itulah saya menawarkan stand lain jika Ibu.
terima kasih ibu
Sepertinya saya sudah tidak tertarik dengan tawaran Bapak.
Lagi banyak pikiran.
Jadi wah, hatinya tuh masih.
Banyak pikiran deh pokoknya.
Maafin ya, Pak ya.
Saya bisa memakluminya kok, Bu.
Roh ke dalam dulu ya.
Rum bener-bener minta maaf ya, Bang.
Abah sama Umi Rum sudah benar-benar keterlaluan.
Iya, Rum juga tahu.
Rum nyesel banget karena Rum gak bisa ngelarang tindakannya Umi.
Apa perlu Abang sama Haji Sulam bertindak tegas?
Biar orang tuanya Umi tidak menjalin orang terus.
Maksudnya Bang Robi mau ngelaporin Umi sama Abah ke polisi.
Karena gimana pun juga kan itu orang tua Rum.
Rum gak pengen mereka di penjara, Bang.
Ya enggak lah, Rum.
Abang cuma memberikan sedikit pelajaran.
Ya, sejenis shock terapi begitu.
Ya kalau Rum sayang sama Abah dan Umi, ya Rum juga harus siap melakukan sesuatu.
Itu kan cantik kalau senyum.
Aduh, dimakan, nanti keburu dingin.
Emangnya siapa sih laki-laki yang suka bulak balik ke rumah Bu Haji itu?
Tampangnya selengean banget sih.
Kayak preman aja.
Saudaranya Ibu Haji.
Tampang-tampangnya sih emang mirip Pak Haji.
Tapi kok beda banget penampilannya?
Kalau gue ceritain juga gak ada gunanya.
Sekarang lu pergi deh.
Loh, Bu Haji, kok ditanya malah pergi sih?
Udah deh, pala gua pusing.
Ada apaan sih?
Kesel deh, gue sebel nih sama adek lo.
Gua minta dia diusir.
Usir, diusir dari rumah nih.
Kenapa harus diusir, Mi?
Perbuatannya sih kagak salah.
Tapi tingkah lakunya tuh yang sok selengean.
Bukan begitu, Mi.
Boleh saja si Mahmud itu diusir.
Tapi alasannya apa?
Bagaimana itu alasannya?
Ya, Rumananya kagak ada.
Belum pulang tuh dari tadi.
Saya kemari bukan pengen ketemu sama Rum.
Tapi saya sengaja datang kemari pengen ketemu sama Abah.
Nah, gini, Bah.
Soal tanah yang kemarin abang pengen jual itu.
Ya, kalau abah nggak beratan nih ya.
Saya berniat mau beli tanah itu, Pak.
Yang di Jatinegara itu loh.
Terus nanti rencananya saya mau balik nama menjadi atas nama Rumana.
Saya harap Abah sama Umi mau mikirin baik-baik soal niat baik saya ini.
Saya cuma pengen yang terbaik buat rumah.
bagaimana aja mbah
Ayah sih nggak keberatan, Bang.
Yang penting ayo dapat jatah.
Merem Abah mah.
Lu ngilang 20 tahun segitu lu balik kemari lu minta jatah.
Gua kagak rela.
Jangan kata 20 tahun.
Tahun ane masih punya hak sama tuh tanah.
Ngurusin tanah aja lo kagak pernah lo minta jatah.
Yang penting aneh dapat punya hak.
Aye ini anak kesayangan Babe.
Lah, mpok siapa?
Ibarat kate kalau hari ini dicerai sama abang aye.
Lu kalau ngomong tuh bacot lu tuh jaga nih.
Gara-gara ngomong lo jadi begini mpok nih. Ayo.
Pak.
Saya.
Gue dibikin kayak begini.
Kan abah yang susah jadinya.
Salah sendiri, ngapain dimasukin ke hati.
Sesak tuh napas.
Dasar adik kurang ajar.
Kagak tau diri.
Lu jangan ceraiin gue ya, Ma.
Ya elah, Mi.
Kagak usah diambil hati tuh.
Abah cinta sampai mati Mi.
Kagak ada lagi bayang kayak gue batu atuh.
Ya elah, Mi.
Apa perlu dibelah nih dada abah nih?
Di dalam aja ngap.
Masih belum bisa nerima kenyataan ini, Mak.
Lu masih sedih?
Lantaran lu gagal sewa tempat di mall.
Masya Allah, Rob.
Pan emak udah bilang sama.

Jadi nggak usah disesalin.
Semuanya ini karena kesalahannya Roh, Mak.
Nggak ada yang salah.
Gak ada yang salah.
Ini memang sudah takdir.
Roh kagak mau, Mak.
Rum masih trauma.
Terserah lu deh.
Nih, tapi inget ya.
Lu kagak boleh.
Ketakutan, sama sedih kayak begini.
Yang baik ya.